Pengacara Rizik Syihab Kapitra Ampera tidak membantah namun juga tidak membenarkan dirinya menjadi calon anggota legislatif dari PDI Perjuangan.
Meski demikian, ia mengaku telah berkonsultasi dengan berbagai ulama terkait hal ini.
Kapitra juga tidak menolak jika namanya diajukan sebagai calon anggota legislatif.
Ia bahkan pernah direkomendasikan masuk PDI Perjuangan untuk memberi warna pada partai itu.
Namun ia punya persyaratan jika diajukan sebagai caleg, antara lain diberi peran yang lebih besar agar bisa menyuarakan kepentingan umat.
Sejauh ini ia masih belum secara jelas menyatakan telah dicalonkan meski pendaftaran caleg sudah tutup pada Selasa lalu.
Kan bahwa kalau saya punya manfaat dan ladang amal dan bisa menjabatani kebaikan, saya siap berkorban untuk itu. Tetapi kalau hanya cuman naruh nama saya saja, ya, dan tidak punya nilai apa-apa, tidak dapat memberi warna, untuk apa?
Jadi kita harus melihat fungsional, ya, kita harus melihat fungsi kita itu bermanfaat tidak buat banyak orang, bukan buat satu kelompok.
Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto dalam acara konferensi pers Caleg 2019 di kantor DPP PDI Perjuangan.
Menyampaikan proses dialog dengan Kapitra Ampera masih dilakukan.
Ia menambahkan saat ini Kapitra masih beristiqoroh.
Kapitra didaftarkan melalui sistem online.
Berdasarkan referensi PDI Perjuangan, melalui sistem pendaftaran online itu harus ada persetujuan dari yang bersangkutan.
Terkait tanggapan Kapitra yang tidak mengetahui bahwa dirinya diusung PDI Perjuangan.
Sekjen Hasto Kristiyanto mengatakan bahwa komunikasi terus dijalin dengan Kapitra. Bahwa beliau masih melakukan berbagai dialog-dialog sebelum akhirnya mengambil keputusan final. Berkas itu memang kami
Jadi sekali lagi karena proses kami adalah online, tentu saja ada beberapa referensi ya dari mereka-mereka.
Yang oleh Dewan Pimpinan Pusat PDI Perjuangan diberikan akses untuk melakukan rekrutmen dan pendekatan dengan berbagai tokoh tersebut.
Tapi Apakah dari Apakah dari dia pribadi atau gimana? Berkasnya itu diperoleh dari mana, Mas? bilang tidak tahu?
Soalnya dia bilang nggak tahu, Mas.
Ya, kalau saya pribadi memang belum pernah bertemu.
Jadi itu betul yang beliau sampaikan.
Ini kan masih proses review terhadap seluruh tokoh-tokoh yang dilakukan pendekatan.
Bagaimana persaudaraan alumni 212 memandang pencalekan Kapitra Ampera?
Kami sudah tersambung lewat telepon dengan Ketua Umum PA 212 Ustadz Selamat Ma'arif.
Selamat malam Ustaz Selamat.
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya mau tanya pertanyaan yang simpel saja.
Anda surprise, kaget atau tidak kaget dengan berita ini?
Ya, terus terang kami kaget.
Sempat tersentak juga dengan berita yang beredar ini.
Ada tanda-tanda belum?
Ada tanda tanda nggak Ustadz?
Sebelum akhirnya berita ini muncul dan diakui oleh Kapitra Ampera.
Ada prakondisi nggak?
Omong-omongan, tanda-tanda ke teman-teman PA 212 terkait dengan rencana Pak Kapitra ini?
Nggak ada, nggak ada.
Jadi nggak ada pembicaraan sama sekali.
Kalau komunikasi saya dengan Pak Kapitra sebetulnya kan lancar.
Ya, tidak ada halangan apa pun ya.
Masih suka komunikasi ya dalam beberapa hal.
Dan beliau tidak pernah membicarakan urusan ini sama sekali begitu kan.
Walaupun memang diakui bahwa di hasil Mukernas di Cisarua memang.
Pak Kapitra sudah tidak masuk dalam Dewan Penasehat bagian hukum di PA 212 begitu kan.
Tetapi walaupun beliau tidak masuk dalam susunan penasehat yang ditandatangani oleh HRS.
Selaku pembina dan Prof. Amin Rais selaku Ketua Dewan Penasehat.
Hubungan kami dengan beliau tetap baik, gitu kan, komunikasi tetap berlangsung.
Dan tidak ada tanda-tanda kalau beliau akan nyalek dari partai yang selama ini.
Berseberangan pemikiran dengan kita begitu.
Setelah proses pencalekan, pengumuman pencalekan ini.
Ustadz sudah atau teman-teman PA 212 sudah ada komunikasi lagi dengan Pak Kapitra, Ustadz?
Sudah, sudah. Begitu beredar saya langsung tabayun dengan beliau.
Saya langsung telepon, ngobrol dengan beliau, dengan Kapitra, dan Pak Kapitra.
Mengatakan bahwa tidak pernah berjumpa dengan Pak Hasto sama sekali.
Begitu kan, sampai menyebut wallah.
Kemudian saya tanyakan ke beliau.
Apa betul antum mau nyalek begitu?
Dia katakan enggak, saya enggak mau nyaleg begitu kan.
Apalagi daerah Sumbar, saya nggak punya akses ke sana.
Gitu. Tetapi memang dia mengatakan ada beberapa masukan-masukan dari kawan-kawan beliau.
Yang mengajak bergabung di PDIP begitu.
Tapi beliau janji akan komunikasi dengan kita, dengan ulama untuk menentukan.
Tapi hari ini saya juga terkaget-kaget ketika beredar nama-nama caleg.
Kemudian beliau ada di situ.
Sudah dipastikan karena sudah beredar nama-namanya itu ya Ustadz ya.
Pasti atau enggak kan, tapi yang jelas itu sudah beredar.
Caleg-caleg dari kalangan Islam PDIP muncul nama beliau.
Oleh karenanya kalau betul beliau nyaleg, ya tentunya kami menyayangkan.
Dan ya berarti sudah berbeda kapal dengan kita begitu.
Anda tahu Ustadz, siapa, Anda kan cukup dekat katanya hubungannya dengan Pak Kapitra.
Anda tahu siapa orang yang mengajak, mempersuasi Pak Kapitra untuk bisa bergabung?
Menjadi caleg dari PD.
Ustadz?
Nggak tahu persisnya siapa, cuman dia cerita ada kawan-kawan yang berdiskusi dengan beliau.
Mengajak dengan beliau. Gitu.
Itu ketika saya tabayun 2 hari yang lalu ketika santer beredar itu.
Tapi orangnya siapa saya belum tahu pasti begitu.
Cuma beliau mengatakan emang ada yang mengajak diskusi, berdialog.
Tukar pikiran untuk gabung dengan PDIP begitu.
Jadi betul ya tidak ada tanda-tanda atau apa namanya.
Prakondisi sebelumnya bahwa tiba-tiba saja.
Atau Anda sudah melihat belum Ustadz misalnya dalam beberapa waktu terakhir misalnya.
Pak Kapitra itu dekat dengan misalnya istana, dekat dengan PDI Perjuangan gitu.
Atau orang-orangnya PDI Perjuangan gitu misalnya Ustadz.
Ada nggak tanda tanda seperti itu?
Ya kalau beliau kan pengacara ya.
Jadi dekat dengan siapa pun sih kita nggak pernah.
Sangka hal-hal yang lain kecuali dalam urusan urusan hukum gitu kan.
kan beliau juga mungkin kan klien kliennya banyak ya dari berbagai kalahnya ya

Selamat secara pribadi dan secara organisasi PA 212.
Gimana PA 212 menyikapi pencalonan atau pencalekan Kapitra Ampera ini?
Yang tadinya menjadi bagian dari keluarga besar 212 ini, Ustadz.
Jadi sikap kita kan sudah jelas sesuai dengan arahan pembina kita.
Semua yang ada di bawah binaan beliau.
Baik PA 212, GNPF, EPI,
Itu garis perjuangannya jelas ya.
Tidak ada kompromi dengan partai partai pendukung penista agama.
Partai-partai yang membubarkan ormas.
Bahkan partai yang terindikasi terlibat dalam kriminalisasi terhadap ulama dan habaib.
Sehingga garis perjuangan kami sangat jelas.
Justru target kita kan adalah tenggelamkan partai-partai itu.
Salah satunya adalah Partai Banteng.
Nah, kalau ada pengurus, aktivis bela Islam.
Baik dari PA 212, GNPF Ulama, dari EPI.
Yang ternyata disokong, didukung, apalagi menjadi caleg dari partai penista agama.
Silahkan pindah dari kapal kami.
Pindah dari kapal itu berarti menjadi lawan atau menjadi musuh PA 212 saat ini?
Kami nggak mengatakan menjadi musuh.
Tapi sudah tidak menjadi satu gerbong dengan perjuangan kami.
Apakah berarti ini menjadi lawan politiknya PA 212 atau menjadi lawan ideologis?
Kalau secara garis politik ya pastilah akan berlawan dengan garis politik kita begitu.
Secara pribadi, Ustadz,
Apa pandangan Anda sendiri? Anda kan cukup dekat dengan.
Kalau saya secara pribadi sangat berharap dalam waktu-waktu dekat ini.
Pak Kapitra dengan berbagai pertimbangan untuk segera mencabut pencalekan dari Partai PDIP.
Jangan sampai kita terkena sindiran Allah dalam surat At-Tahrim ayat 8.
Itu kan nggak enak begitu ya.
Habib Rizik sendiri sudah komentar soal Pak Kapitra yang dicalekan PDI Perjuangan ini, Ustaz?
Nggak, secara umum memang komentar beliau seperti tadi yang saya sampaikan di awal.
Bahkan tidak mengizinkan pengurus aktivis 212, EPI, ulama.
Untuk bergabung dengan partai partai penista agama.
Partai yang terlibat dalam pembubaran ormas.
Dan partai yang terlibat dalam kriminalisasi terhadap ulama.
Secara spesifik tidak berkomentar soal kasus.
Pak Kapitra sendiri ya.
Jadi ini secara umum general saja gitu.
Kalau mau siapa pun lah.
Nggak mesti Pak Kapitra, siapa pun.
Kalau nanti ada pengurus-pengurus yang lain ternyata begitu nama-nama caleg muncul.
Ternyata bergabung dengan partai itu.
Dengan kelompok sebelah.
Ya pasti beliau tidak mengizinkan.
Silahkan mengundurkan diri.
Silahkan keluar dari kapal kami.
Silahkan keluar dari gerbong kami.
Ayo kita bertempur secara politik.
Untuk mencapai tujuan kita begitu.
Ini akan merubah.
Atau persahabatan antara alumni 212 dengan Pak Kapitra nggak?
Setelah keputusan politik Pak Kapitra ini?
Ya tentunya kalau secara organisasi pasti berubah lah.
Kan bagaimanapun sudah menjadi lawan politik kan nggak mungkin bisa bersama-sama.
Secara pribadi gitu.
Umat Islam, sama saudara, sama teman.
Ya, hubungan persahabatan nggak boleh putus.
Silaturahim nggak boleh putus.
Anda bisa memahami nggak, Ustaz?
Dengan alasan alasan Pak Kapitra.
Jika nanti memang betul Pak Kapitra.
Menjadi salah seorang caleg dari PD Perjuangan.
Kan katanya beliau ingin berjuang dari dalam gitu kan.
Ada perjuangan juga yang kemudian ingin diaspirasikan.
Atau membawa aspirasi PA 212 misalnya.
Ke dalam tubuh PD Perjuangan.
Tetapi secara logika akal berpikir kita.
Itu alasan nggak bisa diterima.
Jadi kalau begini.
Kalau satu kolam itu sudah berwarna merah.
Ya, catnya udah merah, airnya sudah merah.
Kemudian Pak Kapitra bawa segelas air susu.
Ditumpahkan di kolam yang berwarna merah itu.
Itu saya pikir yang hilang warna putihnya.
Bukan warna merahnya.
Itu maksud saya.
Jadi ini tidak akan bisa memperjuangkan aspirasi.
Ingin memperjuangkan aspirasi umat.
Apalagi memperjuangkan yang beliau sampaikan.
ARS menjadi presiden.
Bukan di kolam itu.
Bukan di jalur itu perjuangannya.
Ayo kembali ke jalan yang benar.
Kembali ke jalan yang memang sudah kita perjuangkan dari awal.
Jadi alasan bahwa Pak Kapitra ingin berdakwah.
Dari dalam memperjuangkan aspirasi itu.
Tidak bisa diterima secara logika akal sehat gitu ya.
Bagi PA.
Secara logika politik, secara logika berpikir kita.
Sangat tidak memungkinkan untuk saat ini ya.
Kalau tadi Anda katakan.
Jika Pak Kapitra masuk sana tidak bisa melakukan.
Atau mendakwahkan perjuangan atau memperjuangkan aspirasi umat.
Lalu apa yang akan terjadi, Pak Ustadz, dalam
Dalam skenario atau bayangan Anda itu.
Jika Pak Kapitra masuk sana terhadap visi politik.
Ideologi Pak Kapitra, pemikiran Pak Kapitra.
Perjuangan Pak Kapitra selama ini bersama kawan-kawan alumni 212.
Jadi begini, Pak Kapitra kan hanya sebatas caleg.
Paling tinggi beliau jadi anggota DPR.
Paling tinggi jadi anggota DPR.
Di mana anggota DPR itu akan menjadi tangan kanannya partai.
Keputusannya pasti ada di partai.
Jadi sangat kecil.
Umpamanya PDIP punya 20 kursi.
Dia satu dari 20 kursi yang kendalinya di partai.
Kalau beliau langsung pegang posisi penting jadi sekjen PDIP.
Jadi ketua PDIP dengan niatan dakwah.
Memang mempunyai keputusan yang konkret di partai tersebut.
Itu masuk akal.
Itu akan didukung juga sebagai wadah perjuangan maksudnya ya?
Iya, kalau jadi ketua PDIP dia langsung kita dukung.
Ambil alih PDIP sekarang ketua umumnya Kapitra, sekjennya Kapitra.
Mendukung Ustaz ya.
Mampu nggak tuh Pak Kapitra?
Tetapi sekedar caleg ada sayang lah, sayang, sayang.
Ini kalau kita lihat kan Ustadz ya, apa.
Komentar komentar dari alumni 212 atau pengurus PA 212 ini kan beragam.
Kalau Ustadz Selamat kan agak soft tapi intinya sama.
Tapi kan ada juga yang.
Ada juga yang mengatakan bahwa beliau berkhianat.
Beliau berdusta dengan hal hal atau munafik.
Hal-hal yang jelek lainnya.
Anda seberapa setuju dengan pendapat pendapat bahwa beliau berkhianat?
Melenceng dari jalan perjuangan dan segala macam, Ustaz.
Ya, jadi teman-teman daerah itu berbagai daerah.
Saya setiap hari, setiap waktu itu, waduh, ratus.
Pesan WA pada masuk dari teman-teman daerah di grup dan lain sebagainya.
Semua ikut komentar.
Artinya teman-teman di Polri sebetulnya saya dengan Pak Kapitra.
Ya, beliau dengan Pak Kapitra ada simpatik sebetulnya.
Begitu, karena selama ini kita tidak mau bisa memungkiri.
Beliau bagian dari bantuan hukum front yang terlibat dalam pembelaan kasus HRS.
Itu diakui oleh teman-teman.
Beliau ada andil di situ.
Tapi kalau kemudian di ujung akhirnya.
Kemudian menyatu dengan yang menjadi lawan politik.
Apalagi partai yang selama ini dianggap oleh kawan-kawan.
Ikut terlibat besar dalam kriminalisasi ulama.
Ikut terlibat dalam pendukung penista agama.
Ikut terlibat dalam pembubaran satu ormas.
Munculnya undang-undang Perpu Ormas.
Tentunya lah kawan-kawan sangat kecewa terhadap beliau.
Menyayangkan sikap beliau.
Ini ada yang terakhir sekali Ustadz.
Ini punya pengaruh nggak terhadap soliditas?
Atau mungkin saja banyak juga alumni alumni atau pengurus.
Dua yang mengikuti jejak Pak Kapitra nih, menyeberang ke PD Perjuangan.
Kalau teman-teman insya Allah tetap komit di bawah komando HRS.
Berpegang teguh terhadap komitmen yang sudah kita bangun dan kita perjuangkan.
Ya, itu hal yang lumrah dalam perjuangan lah.
Juga kan sudah Allah sampaikan jauh-jauh hari di Al-Quran.
Yang tadinya sejalan kemudian berbalik arah.
Jadi kalau urusan berbalik arah itu kan nggak cuma Pak Kapitra.
Awalnya juga ada yang mengaku-ngaku aktivis 212.
Mengaku aku cinta habaib, tahu-tahu ada di seberang sana.
Dan hari jadi komisaris BUMN dan lain sebagainya lah.
Baik, tapi Anda.
Itu hal-hal biasa dalam sebuah perjuangan saya pikir.
Tidak akan mengurangi semangat, ghiroh, motivasi untuk teman-teman tetap berjuang.
Membela agama dan bangsa.
Tapi Anda tidak menganggap Pak Kapiter selama ini ada di dalam 212?
Pa 212 itu menjadi seorang mungkin mata-mata.
Atau yang orang yang disusupi gitu dari pihak pemerintah gitu atau penguasa gitu.
Kita nggak pernah merasakan seperti itu.
Jadi kita selama ini khusus sama siapa pun.
Hanya ayo Pak Kapitra, kalau terpleset ke jalan yang tidak tepat.
Ayo bangun kembali bersama-sama kembali.
Saya pikir itu.
Masih ada kesempatan kedua ya buat Pak Kapitra ya, Ustadz ya.
Kan belum bisa diubah hari membatalkan ya. Itu.
Kita pasti akan merespon dengan baik.
Baik, terima kasih Ustadz Selamat Ma'arif, Ketua Umum PA 212.
Atas perbincangannya bersama Layar Pemilu Terpercaya.